Ramai video di media sosial keluhan dari sejumlah pengguna kendaraan yang mengatakan bahwa Pertalite kini mengalami penurunan kualitas sehingga berdampak boros-bos katanya sama penggunaan BBM.
Apakah betul dugaan Pertalite menjadi lebih boros? Bagaimana membuktikan penurunan kualitas terhadap jenis BBM dan apa yang menyebabkan penggunaan BBM ini bisa menjadi lebih boros?
Kami bahas bersama Tri Yuswijayanto, dosen Fakultas Teknik Mesin dan Dirgantara ITB. Selamat malam, Pak Tri.
Selamat malam, terima kasih Patri sudah bergabung dengan kami.
Patri, ini kan beberapa pengguna kendaraan mengeluhkan katanya di media sosial.
Kok Pertalite sekarang semenjak naik harga katanya makin boros.
Apakah kendaraan, indikator kendaraan semakin boros itu karena salah satunya disebabkan oleh jenis BBM atau bagaimana?
Oke, baik Mbak Tiffany. Jadi asal borosnya jangan karena ini ya Mbak, jasa beli bahan bakar dengan bukan dengan liter.
Tapi dengan rupiah, gitu ya. Kita beli 50.000. Kalau dulu kan dapat mungkin berapa ya, 7 liter gitu ya, atau 6 liter kurang, 7 liter kurang sedikit.
Dan sekarang kan cuma dapat 5 liter gitu ya. Nah, jangan karena itu lupa kalau harganya naik, dapat volume lebih sedikit, lalu merasa boros gitu ya.
Tapi kalau memang apakah itu lebih boros atau tidak setelah kenaikan harga.
Kebetulan itu memiliki Pertalite sebelum kenaikan harga.
Jadi ada kendaraan di rumah yang kebetulan diisi Pertalite itu tanggal 25 Agustus.
Sementara Pertalite kan naik tanggal 3 September ya Mbak Tiffany.
Nah, kami lalu melakukan uji perbandingan, dalam arti kita uji Pertalite lama dan Pertalite baru.
Laboratorium dulu. Jadi kami melakukan pengujian penguapan secara sederhana saja.
Tidak mengikuti ketentuan di spesifikasi yang harus mengukur rate over pressure.
Tapi kami menempatkan dua bahan bakar itu di sebuah labu dan kita biarkan di temperatur ruangan.
Kita biarkan dia terbuka supaya menguap ya.
Nah, dalam waktu 28 jam.
Itu dua-duanya kuat ya.
Artinya kalau kita ngisi 5 liter.
Dalam 28 jam.
Itu cuman menguap sekitar 5 miliar.
Atau hampir tidak ada efeknya lah.
Kemudian yang kedua masalah warna.
Diributkan juga oleh masyarakat ya.
Katanya Pertalite sekarang ini warnanya lebih terang.
Nah, kita tahu bahwa bensin itu warnanya dari waktu ke waktu.
Dulu tidak diwarnai.
Itu kan warnanya tidak selalu kuning.
Intensitasnya tidak selalu sama ya Mbak.
Kadang kuning tua.
Kacang kuning muda.
Nah, pewarna hijau itu diberikan sengaja.
Untuk perlindungan konsumen.
Supaya konsumen dengan mudah bisa mengetahui bahan bakar apa yang diisikan ke dalam tangki mobilnya.
Ingin membeli Pertalite mestinya warna hijau.
Kalau dikasih warna lain.
Berarti itu bukan Pertalite kan gitu ya.
Nah, pewarnanya itu adalah diberikan dengan dosis yang selalu sama.
Bahan bakar dasar yang karena itu.
Warna intensitas kuningnya itu berubah-ubah.
Nah, sehingga kadang ada isu tua, kadang ada isu muda dan sebagainya gitu ya, Mbak.
Jadi warna ini benar-benar hanya cuma sekedar alat untuk identifikasi.
Saja. Tidak berpengaruh sama sekali dalam kualitas.
Bahkan kalau kita bicara spesifikasi bahan bakar,
Di sana cuma tertulis bahwa Pertalite dengan RON minimum 90 itu warnanya hijau.
Tidak disebut hijau tua, hijau muda, hijau terang, dan sebagainya, tidak disebut.
Jadi warna ini tidak berpengaruh terhadap kualitas.
Jadi warna tidak berpengaruh pada kualitas seperti yang ramai diperbincangkan.
Orang-orang pengguna kendaraan di media sosial itu tidak ada kaitannya.
Bahkan juga tadi melalui persentase yang di Patri jelaskan.
Hanya perbedaannya sangat-sangat sedikit.
Jadi hanya ada jeda, ada perbedaan itu kurang lebih 5 ml.
Ya? Ya, kalau masyarakat mengisi bahan bakar di sepeda motor 5 liter. Tidak signifikan, oke.
Itu dalam waktu sehari lebih ya, Mbak.

Itu cuma menguap 5 cc saja, 5 ml saja.
Terkait dengan pengetesan, pengecekan yang dilakukan di media sosial melalui alat digital.
Terkait dengan RON juga, ini yang dikeluhkan.
Mengapa kualitasnya akhirnya turun, bukan 90 ronnya tapi 80.
Artinya tidak semua alat digital, alat pengukur oktan yang beredar di pasaran itu.
Bisa dijadikan acuan atau standar pengecekan angka oktan, Patri.
Jadi begini, kalau misalnya Mbak Tiffany mau mengukur suhu air mendidih gitu ya.
Kemudian kita pakai termometer yang skalanya Celsius, pasti kita dapat angkanya 100 kan gitu ya.
Tapi seandainya kita cek suhu air mendidih tadi dengan termometer yang berskala Fahrenheit.
Maka kita dapatnya 212 gitu kan.
Nah, jadi beda alat, beda metode, beda yang kita dapat.
Nah, alat yang viral, yang portable itu, yang buatan Rusia, yang masyarakat bisa beli dengan mudah di toko online.
Mungkin harganya sekitar 4 jutaan. Itu bukan mengukur oktan.
Tapi dia mengukur sifat dielektrik dari bahan bakar.
Nah, bahan bakar ini nggak.

Karena yang butuh sifat dielektrik itu adalah misalkan pelumas untuk trafo.
Di mana gunanya adalah untuk mencegah terjadinya loncatan listrik.
Sehingga mencegah meledaknya trafo. Gitu ya.
Nah, ini nggak ada hubungannya sama sekali dengan ROS.
Kalau mau nguji ron, ron itu harus diuji dengan mesin, Mbak, yang ada pembakarannya.
Nah, Tekmigas sudah jelas bahwa metodenya adalah ASTM D.
Di mana di dalam metode itu kita menguji RON itu adalah dengan menggunakan mesin yang namanya CFR engine.
Jadi pada prinsipnya bahan bakar yang akan diuji RON-nya akan dipakai sebagai bahan bakar mesin CFR ini.
Kemudian dilakukan proses penyalaan seperti biasa.
Lalu perbandingan kompresinya bisa diatur.
Dengan cara menurunkan atau menaikkan silinder head karena silindernya itu ikut di silinder head.
Bukan seperti di kendaraan kita yang silindernya tidak bisa digerakkan.
Karena kita bisa mengatur perbandingan kompresi, maka kan sampai di knocking.
Lalu bahan bakar yang dicari ronnya tadi diganti.
Dengan bahan bakar kombinasi antara normal heptana dan isooktana.
Yang memberikan king yang sama intensitasnya.
Maka kita mengatakan bahwa RON bahan bakar tadi adalah.
Jadi harus ada pembakarannya.
Karena ron itu kan sifat dari bahan bakar untuk.
Bertahan dari terjadinya detonasi.
Nah, detonasi ini nggak ada di alat ukur yang portable tadi, Pak.
Dari penjelasan yang Patri sampaikan terkait dengan alat pengukuran digital.
Seperti dari video yang beredar viral.
Kemudian juga perbandingan harga lama dengan harga baru yang sehingga.
Ada penguapan itu.
Tidak ada faktor.
Tidak ada indikator.
Tidak ada alasan bahwa ini mengalami penurunan kualitas.
Dan membuat kendaraan itu menjadi lebih boros ya.
Pak Tri Yuswijayanto sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, Patri.
Ya, makasih, Mbak.